Saudara, kita beralih ke informasi untuk membantu percepatan pembersihan kawasan terdampak banjir.
Di Kabupaten Pesisir Selatan, pemerintah setempat mengerahkan 2 unit mobil pemadam dan puluhan personel.
Personel difokuskan untuk membersihkan fasilitas umum dari lumpur tebal yang telah mengeras seminggu lebih pasca banjir.
Untuk memaksimalkan waktu yang ada, petugas bantuan yang datang dikerahkan untuk membantu melakukan pembersihan.
Sebelumnya, bencana banjir dan longsor menghantam 11 kecamatan yang ada di Kabupaten Pesisir Selatan, Provinsi Sumatera Barat.
Selain menyebabkan kerusakan fisik yang besar, banjir juga menyebabkan 25 korban jiwa dan 4 lainnya masih dalam proses pencarian hingga saat ini.